Timnas basket Indonesia akan memulai perjuangannya di perhelatan FIBA Asia Cup 2022.
Dan untuk mengetahui informasi terkini, kami telah bergabung dengan Ketua Panitia Pelaksana FIBA Asia Cup 2022, Junas Miradiarsyah.
Selamat pagi Pak Junas, bagaimana kabar Anda?
Selamat pagi, alhamdulillah baik. Baik.
Baik, saya juga baik karena Indonesia sudah menjadi tuan rumah FIBA Asia Cup 2022.
Kita semua sangat menantikannya bersama ya Pak Junas.
Nah, seperti apa jadwal pertandingan FIBA Asia 2022 dan jadwal mana saja yang akan menjadi sorotan pecinta bola basket?
Baik, kejuaraan bola basket terbesar di Asia ini atau namanya FIBA Asia Cup sudah dimulai per hari ini tanggal 12 sampai 24 Juli di Istora Senayan, Jakarta.
Jadi akan diikuti oleh 16 negara.
Besar Asia, Australia, Jepang, Korea, New Zealand, dan sebagainya, termasuk Indonesia.
Dan di tanggal 12 ini Indonesia akan bermain melawan Saudi Arabia pukul 17.30.
Jadi kalau tadi pertanyaannya mengenai pertandingan, sebetulnya seluruh pertandingan akan dipastikan menarik, akan ketat.
Tapi jangan lupa karena ini di Indonesia dan tuan rumahnya Indonesia, timnya akan bermain di tanggal 12, 14, dan 16 pukul 17.30.
Baik, semua pertandingan akan menarik.
Tetapi siapa yang akan menjadi lawan yang harus diantisipasi?
Dan sepertinya apa strategi timnas Indonesia yang bisa Anda bocorkan ya untuk Indonesia bisa masuk ke delapan besar, Pak Junas?
Baik, kalau untuk Indonesia sendiri, ini kan sebenarnya perjalanan untuk tahun depan Indonesia insya Allah berkompetisi di level yang lebih tinggi lagi.
Yaitu kejuaraan dunia FIBA World Cup tahun 2000.
Juga di Indonesia.
Nah, di FIBA Asia Cup ini Indonesia perlu lolos 8 besar dari 16 negara Asia tersebut supaya bisa memastikan bermain di tahun depan.
Nah, Indonesia berada di grup bersama Australia, Saudi Arabia, kemudian Jordania.
Nah, ini adalah lawan-lawan ya, terutama Saudi Arabia dan Jordan, di mana Indonesia sudah pernah bertemu sebelumnya.
Jadi hari ini tanggal 12 melawan Saudi Arabia, tanggal 14 melawan Jordania, itu pertemuan untuk kesekian kalinya.
Dan dengan tim Indonesia yang saat ini, ya kita optimis dan kita yakin bahwa Indonesia bisa memberikan yang terbaik dan lolos ke final untuk ke World Cup tahun depan.
Lolos ke final ya, Pak Junas. Dan kami tahu perkembangan Untuk lolos ke
Ya, lolos untuk 8 besar dan bermain di FIBA World Cup.
Siap, dan perkembangan basket Indonesia ini Pak Junas juga kami lihat semakin pesat.
Bagaimana sebenarnya dengan kesiapan timnas basket Indonesia?
Dan harapan Anda untuk timnas Indonesia di pertandingan FIBA 2022 ini.
Apakah bisa mendapatkan juara, Pak Junas?
Ya, kalau kami dari aspek penyelenggara ya tentunya memberikan yang terbaik.
Bukan hanya untuk Indonesia, tapi untuk seluruh negara peserta.
Dan membuktikan bahwa Indonesia dapat menyelenggarakan kegiatan bola basket taraf internasional yang seperti standar seharusnya.
Jadi itu nomor satu.
Kemudian yang nomor dua dari penyelenggaraan FIBA Asia Cup ini mudah-mudahan memberikan dampak yang luas.
Baik dari sisi ekonomi, dari sisi sosial.
Kemudian kita bisa mencapai target kita, yaitu sukses dalam hal penyelenggaraan, sukses dalam prestasi, ya, dan juga sukses dalam hal administrasi nanti ke depannya.
Nah, untuk Indonesia sendiri harapannya tentu untuk dari seluruh masyarakat Indonesia juga berharap sekali Indonesia bisa lolos ke Piala Dunia.
Dan dapat memenangkan pertandingan di kualifikasi ini di babak grup.
Melawan Jordania, melawan Saudi Arabia.
Baik Pak Junas, tentunya perhelatan kali ini sangat berbeda ya dengan sebelumnya.
Masih dalam masa pandemi.
Dan seperti apa syarat untuk penonton yang ingin menonton langsung di lokasi?
Dan proses pembelian tiketnya bisa di mana saja, Pak Junas?
Oke, kalau untuk tiket itu hanya bisa dibeli di situs online.
Tapi untuk hari ini, untuk pertandingan tanggal 12.
Alhamdulillah untuk pertandingan Indonesia sudah sold out.
Jadi bisa diharapkan untuk pertandingan berikutnya yaitu tanggal 14 dan tanggal 16.
Untuk syaratnya sendiri, vaksin lengkap.
Disarankan juga sudah booster.
Tapi karena kita ada kelompok usia yang mungkin belum mendapatkan saran untuk booster,
Maka dipastikan vaksin lengkap.
Kemudian untuk Peduli Lindunginya dipastikan hijau.
Dan ada protokol-protokol pada saat penonton datang.
Dari mulai pintu masuk hingga ke tempat duduk.
Itu sudah kita siapkan.
Baik, terima kasih Ketua Panitia Pelaksana FIBA Asia Cup 2022, Junas Mira Diarsyah.
Semoga timnas basket Indonesia bisa meraih hasil yang terbaik.
Dan salam sukses menjadi tuan rumah FIBA Cup.
Amin. Terima kasih.